Tapi aku udah capek-capek buatin ini, Raja.
Aku nggak mau makan, Clara.
Aku mau pergi dari sini.
Kamu bantuin aku ya.
Kamu gak boleh pergi dari sini.
Ini semua tuh rezeki anak kita.
Kamu ada di sini tuh.
Karena anak-anak kita tuh.
Pingin deket sama ayahnya.
Aku gak tahan diteror kayak gini.
Aku harus melakukan sesuatu.
Gara-gara suami ngebunuh orang.
Kenapa Saudara Lady?
Nggak juga hadir di sidang terakhir cerai ini.
Iya, Pak Haji.
Mbak Lady, sampai saat ini.
Masih dirawat di rumah sakit.
Dan seperti sidang sebelumnya.
Saya adalah yang mewakili.
Mbak Lady menolak mediasi.
Dan ingin cepat cerai dari suaminya.
Bagaimana dengan Anda?
Iya, saya juga, Pak.
Secepatnya saya mau.
Cerai dari Ricky.
Mengenai Saudara Lemos dan Saudara Lady.
Tetap menolak mediasi.
Dan sepakat untuk tetap bercerai.
Nama Pengadilan Agama.
Saudara Lemos dan Saudara Lady.
Dengan ini bercerai.
Dan karena saudara Lady.
Tanpa sepengetahuan suaminya.
Maka Saudara Lemos mendapatkan.
Ganti rugi tambahan harta.
Apa yang diminta.
Papa bener-bener keterlaluan.
Manfaatin kondisi Lady.
Buat ngeruk terus hartanya.
Papa sekarang udah resmi bercerai dari Lady.
Kamu kasih selamat dong buat papa.
Papa bebas dari perempuan itu.
Sedangkan mantan istri papa terbaring lemah di rumah sakit.
Kenapa sih Papa nggak boleh senang sedikit aja?
Intinya kan Papa udah bisa bercerai.
Dia perempuan kejam.
Yang udah berani menggugurkan anaknya Papa.
Papa nggak perlu kan sampai nuntut ganti rugi pakai hartanya Lady.
Kasian Lady Pa.
Papa udah ambil semua harta warisannya Lady.
Buat apa sih kamu masih kasihan sama Lady?
Kamu kan tahu sendiri.
Dia itu orangnya seperti apa kan?
Dia bukan perempuan baik-baik.
Papa nggak mau dengar lagi kalau kamu tuh masih ngurusin Leni.
Dia udah gak punya siapa-siapa lagi sekarang.
Oh iya, Lady masih ada Tante Andis, ibu tirinya.
Gue harus kasih tahu Tante Andis soal keadaan Lady.
Saat ini, Lady pasti butuh seseorang yang bisa memperhatikan dia.
Clara masih ada di sini.
Pasti karena sebenarnya dia perhatian sama aku.
Katanya mau pulang.
Kok masih ada di sini?
Gini-gini juga aku masih punya hati, Tante.
Aku kan mau jagain tante di sini.
Terpaksa deh aku masih di sini.
Sampai aku dapet akal buat bawa Raja pergi dari sini.
Makan aja di sini sama tante.
Mau aku makan di sini kek.
Mau aku makan di depan, di belakang, di kolong jembatan.
Itu hak aku, Tante.
Terserah aku mau makan di mana aja.
Raja kan sekarang udah jadi buronan.
Kamu ngapain masih pura-pura hamil?

tante aku mau makan disini

tante aku mau makan disini

Pernah pura-pura hamil ya, Tante.
Aku hamil ini hamil beneran.
Dan ini adalah anaknya Raja ya, Tante?
Astaga, kenapa Clara jadi makin stres gitu ya?
Masa dia jadi yakin sendiri kalau dirinya hamil?
Aduh, gawat itu anak.
Sepertinya kaki aku masih sakit.
Aku jadi bingung kalau nggak bisa apa-apa seperti ini.
Sakit banget ya Allah.
Tapi aku nggak boleh menjerit.
Nanti aku bisa ketahuan.
Karena aku mau pergi dari sini.
Ini semua tuh rezeki anak kita.
Kamu ada di sini tuh.
Karena anak-anak kita tuh pingin deket sama ayahnya.
Clara semakin aneh.
Aku harus segera pergi dari sini.
Aku harus pergi dari sini.
Raja, kamu tuh gak bisa ke mana-mana.
Kalau kamu keluar.
Kamu mau ntar kamu ditangkap sama polisi?
Ntar kamu masuk penjara, kamu mau?
Lebih baik kamu di sini aja ya.
Diego pasti masih hidup dan gak salah lagi.
Aku yakin banget.
Orang yang meneror aku itu adalah Diego.
Dan aku pasti bakal nemuin Diego hidup-hidup.
Itu kan penjaga makam.
Aku harus tanya sama dia.
Ada apa, Mbak Putri?
Pak, saya mau nanya sesuatu.
Bapak pernah ngalamin hal yang aneh nggak?
Setelah bongkar makamnya Diego.
Saya nggak merasa mengalami keanehan semenjak.